Inilah barang bukti botol kosong bekas cairan kimia.
Seragam sekolah, serta sepeda motor.
Yang disita polisi dari tiga pelajar SMP asal Jakarta Barat.
Tersangka pelaku penyiraman cairan kimia terhadap 6 pelajar SMP lain.
Di Kamal Muara, Penjaringan, Jakarta Utara pada Selasa siang 22 Agustus lalu.
Kepada polisi pada Senin siang.
Ketiga tersangka yaitu VG, MM, dan IA.
Mengaku mereka awalnya sempat cekcok dengan W.
Seorang pelajar sekolah lain yang menantangnya berkelahi.
VG lantas mengajak MM dan IA kembali ke rumahnya dan mengambil cairan kimia.
Ketiga tersangka kemudian kembali ke tempat semula mereka terlibat cekcok.
Karena mengira W dan teman-temannya masih berada di lokasi.
Sesampainya di lokasi, ketika tersangka berpapasan dengan
Kelima korban asal SMPN 120 Jakarta Utara.
Yang sedang pulang menumpang truk bak terbuka.
VG lalu menyiramkan cairan kimia ke arah kelima korban dan melarikan diri.
Kapolres Metro Jakarta Utara Kombes Gideon Arief Setiawan menyebut.
Keenam korban adalah korban salah sasaran.
Dikatakan objeknya random, tapi motif awalnya tadi ada apa tantang-tantangan.
Ada perselisihan antara.
Dua kelompok ini, ya, atas nama W dengan kelompok pelaku ditantang untuk berkelahi.
Kemudian didatengin, dicarilah si penantang ini.
Tapi ternyata ketika dia melemparkan air keras, objeknya menjadi random.
VG mengatakan sebenarnya ia membeli cairan kimia untuk sepeda motornya.
Kamu kapan? Beli air kerasnya kapan?
Udah lama. Berarti kamu niat mau nyiram si Wawan udah lama?
Akibat kejadian itu, para korban menderita luka bakar di wajah, mata, dan lengan.
Bahkan, tas dan seragam sekolah mereka bernoda akibat siraman cairan kimia.
Hingga Kamis, kondisi para korban berangsur membaik.
Meski begitu, mereka belum kembali bersekolah.
Adapun ketiga tersangka terancam hukuman 5 tahun penjara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.